Sementara itu, calon wakil presiden Sandiaga Uno mendatangi rumah pemenangan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 02 di Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu siang.
Setibanya di rumah pemenangan di Jalan Lanto Daeng Pasewang, Mamajang, Makassar, Sulawesi Selatan, Sandi langsung disambut ratusan ibu-ibu yang sejak Minggu pagi menunggu.
Mereka bersalaman dan meminta berfoto bersama.
Dalam sambutannya, Sandi mengatakan akan menarik gerbong ekonomi di Sulsel dan menghadirkan pemerintahan yang kuat serta adil dan makmur.
Selain menemui relawan, Sandi juga menggalang sumbangan untuk korban bencana di Indonesia dengan menjual baju lengkap dengan tanda tangan Sandiaga Uno.
Kunjungan saya, alhamdulillah di Sulawesi Selatan, ini adalah titik terakhir.
Menyapa para relawan dan alhamdulillah kenangan banyak sekali. Mulai menyusun dari
Utara.
Pinrang sampai hari
Di Makassar, saya melihat potensi kemenangan Prabowo Sandi di Sulawesi Selatan. Insya Allah. Amin.

pemerintahan yang tegas
indonesia yang adil
indonesia yang makmur
abdulanyak palingusup dengan kalian setelah menonton
seberat anda tanpa berat anda tidak bisa bertahan selama satu tahun atau lebih jauh atau lebih prestasi tanpa pandemi